Kita telah mengeluarkan moratorium terhadap kegiatan reklamasi di Teluk Jakarta.
Ya, meski sudah ada moratorium, namun proses pembangunan di pulau buatan ini masih juga terus berlanjut.
Mari kita saksikan.
Reklamasi 17 pulau di utara Jakarta masih menjadi sorotan.
DPRD DKI Jakarta menghentikan pembahasan Raperda tentang rencana zonasi wilayah pesisir.
Dan pulau-pulau kecil Provinsi Jakarta.
Kementerian Maritim dan Sumber Daya, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta sepakat menghentikan reklamasi di Teluk Jakarta untuk sementara waktu.
Tapi, itu tidak serta-merta berarti proyek reklamasi ini langsung dihentikan.
Berdasarkan keputusan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan kementerian terkait,
Mereka memutuskan untuk menghentikan proyek reklamasi sementara moratorium terhadap kegiatan pembangunan di Pulau G.
Namun dari pantauan saya mungkin bisa dilihat.
Ke sana. Pulau G saat ini masih terdapat beberapa alat berat yang masih beroperasi.
PT Agung Podomoro Land merupakan pengembang Pulau G seluas 161 hektar.
Mereka telah melakukan pekerjaan reklamasi dengan izin keputusan Gubernur Provinsi DKI Jakarta nomor 2238 tahun 2014.
Arief Kurniawan, CNN Indonesia.